Pengemudi ojek yang berunjuk rasa di depan Istana Negara memaksa rekan mereka ikut berdemonstrasi.
Dua pengemudi ojek online bahkan diintimidasi karena mengantar pesanan.
Selasa siang, kericuhan sempat terjadi saat demo pengemudi online di depan Istana Presiden.
Dua orang pengemudi ojek online kedapatan tengah mengantar pesanan ke Jalan Medan Merdeka Barat.
Kedua pengemudi ini mendapat intimidasi dari peserta demo karena mengantar pesanan di saat rekan yang lain tengah menuntut penyesuaian tarif di depan istana.
Pengunjuk rasa terus mengejar meminta kedua pengemudi ojek online tersebut membatalkan pesanan.
Serta memaksa membuka jaket dan ikut serta dalam aksi di depan Istana Merdeka.
Beruntung kedua pengemudi ini selamat dari amukan massa setelah dilerai polisi yang tengah menjaga aksi tersebut.
Pendiri dan CEO Gojek, Nadiem Makarim, menolak berkomentar atas tindakan para pengemudinya.
yang bersama pengemudi online
Pengemudi angkutan online lainnya berunjuk rasa di Jalan Protokol Jakarta hari ini.
Demo pengemudi tersebut menuntut kenaikan tarif ojek online dan jaminan perlindungan.
Selain itu, mereka meminta adanya pengakuan ojek sebagai sarana transportasi penumpang dan barang.
Tidak hanya itu, Nadiem juga bungkam dari pertanyaan rekan media terkait persaingan usaha.
Setelah bisnis Uber dengan Grab di Indonesia dan Asia Tenggara dilebur.